Rangkawi, ternyata kau memang menipuku.
Siapa yang menyuruhmu?
Ki Purwa masih terlalu ringan.
Menjatuhkan hukuman untuk Purba Menak.
Apakah itu maksudnya?
Kakang ingin memberikan hukuman yang lebih berat untuk anakku.
Menghukum untuk mendidik.
Tidak sama dengan menyiksa.
Dengan membiarkan dia tetap tidak tahu apa kesalahannya.
Adalah sebuah siksaan bagi masa depannya.
Mengapa kau membohongi Kanjeng Ibu?
Jangan mengelabui ibu terus.
Ibu sudah tahu semuanya, Nak.
Mengapa kau melukai lima orang prajurit itu?
Lalu berbohong pada ibu.
Ampun, Kanjeng Ibu.
Aku tidak sengaja.
Sengaja atau tidak.
Kau telah berbuat kesalahan.
Seharusnya kau tidak berbohong pada ibu.
Karena biar bagaimanapun.
Ibu akan selalu membelamu.
Tetapi lihat kejadiannya kalau seperti ini.
Kau telah membuat ibu malu.
Di depan Kanjeng Ramamu.
Pangapunten, Kanjeng Ibu.
Aku tidak bermaksud seperti itu.
Sekarang Ramamu akan memberikan hukuman bagimu.
Tapi aku tidak mau dihukum.
Oleh karena itu,
Ibu sedang berpikir bagaimana cara supaya kamu tidak mendapatkan hukuman.
Baik, Kanjeng Ibu.
Asep, apa kau masih membenci
Oke.
Siapa Kisanak?
Tahu siapa aku. Dia.
Dan aku yang berhak.
Semudah itu, Kisanak. Kurang ajar kau.

Aku hanya ingin mengelabuhi mereka.
Hanya ini satu-satunya siasatku untuk menyelamatkanmu. Ayo kita pergi dari sini.
Ke mana perginya mereka?
Rangkawi pasti mau menyembunyikan Papa Gerang dari kita.
Lebih baik kita mencari mereka.
Dan membawa Papa Gerahang ke hadapan Gusti Prabu.
Sebelum hal yang tidak diinginkan terjadi.
Kau berhasil mengelabui mereka.
Kau memang menipuku.
Kenapa kau membunuhnya?
Bukankah dia seorang penjahat kerajaan?
Memang sepantasnya dia dihabisi.
Kenapa kau malah melindunginya?
Kalian bersekongkol dengan Papa Gerahang.
Papa Gerahang adalah saksi kunci kami.
Untuk kami bawa ke hadapan Gusti Prabu.
Hamba tidak tahu kalau dia dibiarkan hidup.
Hamba hanya mengira dia sebagai penjahat kerajaan.
Yang pernah ingin mencelakai Raden Pamanah Rasa.
Hingga pantas dihukum mati.
Sabar, Ki Lampung Jambu.
Aku mengaku salah.
Aku bersedia menerima hukuman.
Ki Gelap dan Ki Lampung Jambu tidak perlu khawatir.
Karena tidak ada seorang pun yang mampu membuktikan.
Bahwa Papa Gerahang sebelum ini masih hidup.
Karena mayatnya pun juga sudah tidak ada.
Hamba mengaku tidak pernah bertemu dengan Papa Braham.
Banyak orang yang akan percaya pada hamba.
Termasuk Gusti Prabu.
Aku mengerti maksudmu, Rangkawi.
Ternyata kalian begitu mudah dibodohi.
Maaf Kisanak. Kenapa kalian menghadangku? Ada urusan apa?
Kau memang tidak punya urusan dengan kami.
Tapi kau punya urusan dengan orang yang menghendaki kematian.
Aku tidak mengerti maksud kalian.
Terima kasih, Ki. Kau sudah menolongku.
Bukankah kau Resi Dharma?
Aku tidak menyangka bisa bertemu denganmu di sini, Resi.
Aku memang sedang mencarimu, Resi.
Ada apa, Ki, mencari aku?
Aku butuh bantuan Mursi.
Aku sedang mencari obat untuk menolong orang yang saat ini dalam pengobatan.
aku sudah mencari
aku sudah mencari
Kudengar kau memiliki obat yang sangat langka.
Yang bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit.
Apa benar sih?
Itu benar, Ki.
Obat itu peninggalan mendiang.
kau tidak bisa mencari obat yang sangat langka